Warga di Desa Masangkulon, Kecamatan Sukodono, Sidoarjo, Jawa Timur dikejutkan dengan tewasnya seorang anak berusia 2 tahun.
Secara mendadak dengan wajah yang penuh luka lebam pada Minggu malam.
Menurut Ketua RT setempat, pada Selasa malam, peristiwa tersebut terjadi di rumah indekos yang ditinggali oleh BS dan SI.
Perangkat desa yang mendapati luka lebam pada wajah balita tersebut akhirnya melaporkan ke kepolisian setempat.
Akhirnya saya melalui ke jalur RT, RW, sampai ke lurah, Pak. Untuk lurah diarahkan ke Polsek.
Setahu saya sih matanya sini lebam, sini lebam, sininya mentul, Pak ya. Mukanya sini-sini banyak yang lebam, Pak.
Jenazah balita tersebut oleh petugas kepolisian dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Pusdikgasum Porong.

Tak butuh waktu lama, polisi berhasil mengamankan BS dan SI, dua warga desa Masangkulon,
Yang diduga menganiaya seorang balita perempuan berusia 2 tahun yang mereka asuh itu.
Kamis siang, Kapolresta Sidoarjo Kombes Kusumo Wahyu Bintoro menyebut.
Kedua tersangka mengaku menganiaya korban karena orang tua kandung korban ingkar janji.
Memberikan uang bulanan untuk biaya pengasuhan korban.
oh ini terus apa itu karena itu bekas nomanya banyak ada di luar jalan jalan
Saya pukul kepalanya. Pukul kepala.
BS dan SI mengaku menyiksa korban selama 3 minggu.
Sejak orang tua kandung korban berhenti menyetor uang pada Maret 2020.
Bahkan kedua tersangka pernah menyekap korban di kamar mandi.
Selama 2 bulan gara-gara korban bermain air.
Sebelum tewas, korban disiksa tersangka lantaran kencing sembarangan dan makan sambil tiduran.
Saat mengetahui korban tidak berdaya,
BS dan SI sempat berbohong kepada perangkat desa dengan mengatakan korban meninggal mendadak.
Bahwasanya korban ini sering juga ditinggal karena mereka berdua bekerja.
Ditinggal di kamar mandi, ditutup di dalam kamar mandi saja.
Sehingga korban sering kedinginan, kemudian kondisi fisiknya menjadi tidak bagus.
Termasuk juga korban sering jatuh menurut pengakuan.
Jadi ini hampir semua sisi di kepalanya ini.
Pernah dianiaya oleh pelaku, baik itu menggunakan alat-alat ini ataupun menggunakan.
Kini kedua pelaku diamankan petugas untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Dan dari tangan kedua tersangka ini,
Petugas berhasil mengamankan sejumlah barang bukti yang dipakai untuk menganiaya balita tersebut.
Di antaranya gayung, sapu lidi, hingga selang air.
Riko Ardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.